Langsung saja kita bergabung ke sana untuk menyaksikan keterangan pers yang disampaikan. Sebelum saya menyampaikan hasil rapat tadi, saya ingin memperkenalkan teman-teman yang ada di sini.
Saya sendiri Ace Hasan Syadzily, saya sekretaris tim pemenangan pasangan Ahok Djarot.
Di sebelah kanan saya tentu semua sudah tahu adalah Mas Aryo Bimo. Beliau juga koordinator tim pemenangan.
Di sampingnya adalah Ibu Eva Kusuma Sundari.
Beliau adalah dari PDIP Perjuangan.
Kemudian di sampingnya adalah Ibu Miriam Miriani.
Beliau dari Partai Hanura.
Kemudian di samping kiri saya adalah Bapak Rimbawan dari Partai Golkar, DPD Golkar DKI Jakarta.
Kemudian di sampingnya Pak Rimbawan adalah Pak Wibi Adriano dari Partai Nasdem.
Dan di belakang kami adalah para tim.
Sukses yang memang mendukung sepenuhnya tim pasangan Ahok Djarot.
Ada tiga hal yang perlu kami sampaikan dari hasil rapat tadi.
Pertama adalah bahwa partai politik pengusung yang terdiri atas 4 partai politik.
Yaitu Partai PDIP Perjuangan.
Kemudian Partai Golkar, Partai Nasdem, dan Partai Hanura tetap kompak dan solid mendukung pasangan Bapak Basuki Tjahaja Purnama dan Bapak Djarot Saiful Hidayat.
Karena itu, maka tidak ada lagi dispute atau keraguan.
Dari semua partai politik pendukung terkait dengan status hukum dari Pak Ahok atau Basuki Cahayapurnama.
Yang telah ditetapkan oleh kepolisian dengan status tersangka.
Yang kedua, teman-teman sekalian, Pak Ahok atau Pak Basuki Cahayapurnama sangat menghormati proses hukum.
Yang dilekatkan kepada beliau, yang telah ditetapkan oleh Kepolisian Republik Indonesia sebagai tersangka.
Dan beliau akan melakukan langkah-langkah hukum ya sesuai dengan yang ditetapkan oleh kepolisian.
Beliau pasti akan korporatif, akan kerjasama.
Setiap saat beliau siap dipanggil oleh.
Oleh pihak kepolisian untuk memberikan keterangan-keterangan terkait dengan status hukumnya.
Yang ketiga, teman-teman sekalian, bahwa kami tim pemenangan akan tetap bekerja.
Dan bahkan dengan ditetapkannya Pak Ahok sebagai tersangka, tidak akan menyurutkan kami untuk melakukan.
Dan bahkan mungkin saya kira teman-teman tim pemenangan lebih semangat untuk menunjukkan bahwa memang.
Pak Ahok, Pak Djarot adalah pasangan terbaik yang diinginkan oleh warga DKI Jakarta.
Saya kira itu tiga hal yang perlu kami sampaikan dalam kesempatan ini.
Jadi tambahan tadi sudah ditegaskan bahwa untuk hal-hal yang terkait dengan
Pilkada DKI, kita melihat itu domain lebih pada hal yang terkait dengan aturan undang-undang pilkada.
Maka kami tim sukses tetap akan melaksanakan proses kampanye pilkada ini sesuai dengan undang-undang yang ada.
Dan kami mohon kepada seluruh jajaran aparat, KPU, Bawaslu,
Mengawal jalannya proses pilkada ini sampai selesai.
Pak Basuki Cahayapurnama tetap akan melaksanakan proses kampanye karena itu konsekuensi.
Daripada proses pencalonan Pak Basuki Cahayapurnama yang diatur oleh undang-undang.
Jadwal yang rutin yang jelas adalah jam 8 sampai jam 10 pagi.
Akan tetap melakukan.
Silaturahmi warga dalam rangka menampung aspirasi dan pengaduan masyarakat di Rumah Lembang.
Pak Djarot Saifullah tetap akan blusukan, tetap akan menyampaikan program-program langsung pada rakyat.
Dan setelah acara pagi silaturahmi warga ada.
Dalam rangka menerima aspirasi dan pengaduan.
Pak Basuki Cahayapurnama juga akan tetap melaksanakan blusukan.
Untuk menyapa warga DKI sebagai suatu proses sosialisasi tentang program-program yang sudah dilaksanakan dan akan dilaksanakan.
Kami persilahkan untuk penegasan dari kawan-kawan partai pengusung.
Giri Raja, Mbak Mariam.
Ya, yang ingin kami tegaskan dengan
Posisi proses hukum pada tahapan yang saat ini.
Maka kami mengajak semua, termasuk paslon-paslon yang lain dengan beserta para pendukungnya.
Untuk menghormati proses hukum dan bersama-sama membangun kultur hukum untuk menghormati hukum.
Dengan tidak melakukan pelanggaran-pelanggaran hukum, termasuk juga dalam memberikan keamanan.
Termasuk kepada petugas pemilu untuk memberikan pengamanan keamanan.
Dan mohon paslon lain juga mengendalikan para pendukungnya untuk tidak memberikan gangguan.
Kita wajib bersama-sama untuk memastikan proses demokrasi yang ada di Pilkada DKI ini.
Berlangsung dengan damai, berkualitas, dan penuh gagasan-gagasan rasional yang mencerdaskan.
Dan selain itu kami juga ingin menghimbau kepada semua pihak bahwa proses yang ada di Jakarta.
Itu hanya sebagian dari proses berbangsa dan bernegara.
Ada kepentingan-kepentingan lain yang lebih besar yang harus kita jaga bersama-sama.
Yaitu kebersamaan kita, program-program pembangunan dan ekonomi untuk NKRI.
Jangan sampai kemudian kalau kita gagal untuk mengamankan proses dan tahapan pilkada.
Yang saat ini berlangsung, maka kerugiannya kepada seluruh bangsa.
Jadi itu yang kita mohon supaya dan mengajak ya, bukan mohon, kita ajak bersama-sama untuk memastikan proses ini.
Yang akhirnya akan.
Membanggakan kita semua.
Dan tentu berlangsung dengan damai, tidak kemudian atas ongkos kebersamaan kita sebagai bangsa dan negara yang NKRI lah ya.
Mudah-mudahan itu bisa kita lakukan bersama-sama.
Terima kasih, kami dari Partai Hanura.
Tidak sejengkal pun mundur untuk dukungan terhadap Basuki Cahaya.
Tidak sejengkal pun.
Yang kedua, Partai Hanura mengapresiasi langkah-langkah hukum, proses hukum yang sedang berjalan.
Dan sangat menghormati apa yang menjadi kepolisian untuk membuat semua menjadi aturan perundang-undangan.
Bahwa Pak Ahok, Pak Djarot Saiful atau Miss Basuki Cahayapurnama ini tersangka.
Namun Partai Hanura pun.
Menghormati proses hukum yang sedang berjalan ini.
Yang terakhir, kami menghimbau kepada seluruh masyarakat, pendukung khususnya kader-kader Partai Hanura, tetap solid.
Tetap memberikan program-program yang baik terhadap warga DKI.
Karena saya, Partai Hanura percaya bahwa pasangan Djarot Saifullah Ahok bahwa itu yang terbaik buat warga DKI.
Terima kasih teman-teman, selamat malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya mewakili Partai Golkar DKI.
Partai Golkar telah mengkonsolidasi untuk menyiapkan saksi di 13.000 titik.
Jadi kita dengan semangat ingin mengawasi hasil Pilkada Basuki Djarot ini di 13.000 titik.
Jadi kita tetap dengan sangat serius, walaupun kasus Pak Ahok sekarang sedang berjalan.
Golkar DKI tetap semangat.
Yang kedua, semula penolakan-penolakan oleh warga yang dialami oleh Pak Djarot maupun Pak Ahok itu adalah kami kira karena.
Persoalan penistaan agama.
Tetapi lama-lama kita melihat.
Dengan secara sistematis.
Ya itu-itu saja sebetulnya.
Dan orang-orang itu.
Pak Djarot maupun Pak Ahok.
Jadi itu orang-orang.
Yang mungkin didatangkan.
Dan semakin hari.
Ini bisa diakhiri.
Dugaan penistaan agama itu.
Juga sudah ditangani.
Secara hukum oleh Polri.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selanjutnya kami persilakan.
Kasih kakak.
Aryo dan teman-teman semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Kami dari Partai Nasdem.
Sebagaimana tadi telah disampaikan oleh.
Ketua Umum kami Bapak Surya Paloh.
Siaran pers ya.
Kita tidak bergeser.
Kita tidak bergeser.
Bapak Basuki Cahayapurnama.
Dan Bapak Jarod.
Lagi menjadi gubernur dan wakil gubernur.
Adapun yang sebagaimana teman-teman.
Ada beberapa hal.
Sebagaimana kita ketahui,
Bahwa partai politik pendukung.
Salah satu paslon.
Untuk menarik dukungan.
Partai Nasdem.
Sebagai partai yang pertama kali.
Mengusung Bapak Ahok.
Untuk maju kembali.
Dengan segala konsekuensi.
Untuk memegang teguh.
Sampai dengan ini usai.
Sampai dengan akhir.
Kita akan berjuang bersama teman-teman semua yang ada di depan ini.
Untuk kembali lagi.
Memenangkan Bapak Ahok dan Djarot.
Itu dari saya.
Keputusan rapat hari ini.
Kalau ada yang.
Kenapa kami tidak mempersoalkan soal pra-peradilan?
Bahwa proses yang terjadi dalam gelar.
Itu sudah dilakukan secara profesional dan objektif.
Oleh karena itu kami merasa bahwa apa yang dilakukan oleh Kabareskrim dan
Saya kira tidak perlu lagi di.
Karena sudah sesuai dengan mekanisme yang.
Sehingga kita nggak perlu.
Yang kedua tentu.
Kita ingin langsung masuk ke pokok perkara.
Sehingga di situ bisa lebih terbuka, transparan.
Dan masyarakat bisa melihat sendiri.
Bagaimana proses yang terjadi terkait dengan.
Apa namanya.
Coba jawab. Kemarin kita sudah melaporkan hal-hal tersebut kepada
Bawaslu DKI Jakarta.
Dan kita juga meminta komitmen kepada Bawaslu agar hal-hal ini dapat disikapi dengan secara tegas dan secara cepat agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Tentunya seperti hal
Dikatakan oleh teman-teman tadi di depan, adanya dugaan-dugaan.
Dugaan-dugaan bahwasanya ini ada yang mengorganize, ini terjadi secara sistematis, ini terjadi secara terstruktur, ini membuat kami meyakini.
Hal ini tidak terjadi hanya satu dua kali, tapi terus-menerus.
Ada indikasi-indikasi bahwasanya bukti-bukti yang kami serahkan kepada Bawaslu DKI.
Orang yang datang ataupun menghadang ataupun yang ingin merampas hak.

Adalah orang yang itu-itu saja.
Kita sudah menyerahkan itu pada Bawaslu DKI dan sekarang sedang diproses.
Kalau untuk strategi kampanye Ya, mengenai strategi kampanye, tidak ada sesuatu yang perlu harus terlalu cerdas di dalam memenangkan Pak Basuki Tjahaja Purnama dan Pak Djarot Saifullah.
Ya, bukan sesuatu.
Yang imajiner atau sesuatu keinginan kita ke depan DKI harus seperti kita cita-citakan.
Ya, demikian tadi pernyataan dari tim pemenangan Ahok Djarot terkait penetapan status tersangka terhadap Ahok dalam kasus dugaan penistaan agama.
Partai pendukung Ahok Jarot menyatakan tetap mendukung Ahok meskipun Basuki Cahayapurnama dijadikan sebagai tersangka.
Empat partai yakni Hanura, Golkar, Nasdem, dan PDI Perjuangan.
Menyatakan tetap kompak dan solid.
Selain itu, partai pendukung Ahok Jarot tidak akan mengajukan pra-peradilan.
Keempat partai ingin langsung perkara Ahok diuji di pengadilan.
Dan demikian CNN Indonesia Breaking News.
Sesaat lagi rekan saya Tiffany Raitama akan melanjutkan CNN Indonesia Breaking News.
Ahok ditetapkan sebagai tersangka dugaan penistaan agama.